Tersangka kasus korupsi dana hibah Kadin Jawa Timur Lanyala Mataliti.
Tiba di Kejaksaan Agung sekitar pukul 7 malam tadi.
Ia datang dengan mobil berwarna hitam dengan dikawal ketat sejumlah jaksa.
Kedatangan Lanyala langsung disambut kegaduhan dari pewarta yang sudah menunggunya sejak siang.
Mereka berebut mengambil gambar orang yang sudah cukup lama buron ini.
Karena itu LaNyalla sempat didiamkan di dalam mobil setelah mobil tiba di depan gedung Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Khusus.
Lanyala tetap bungkam hingga masuk ke dalam Gedung Bundar setelah turun dari mobil yang membawanya.